Dia maunya dia apa? Nah, kalau enggak, mending lu bikin Mas Satria cemburu deh. Iya, caranya lu pura-pura pacaran sama orang lain gitu.
Terus kita lihat nanti dia cemburu apa enggak.
Benar-benar aku nggak nyangka, Wi.
Kok kamu kayak gitu sih sama aku?
Selama ini aku ngerawat Sita sama Anda dan seluruh keluarga di sini itu benar-benar tulus.
Dan apa yang aku lakuin tuh semuanya buat kamu, Wi.
Buat Andre dan buat Sita juga.
Kamu punya sanggar.
Sanggar kamu nggak keurus.
Aku yang ke sana, Wi.
Dan sekarang kamu lihat sendiri sanggar kamu.
Tapi kok kamu malah nuduh aku pengen ngerebut semuanya dari kamu?
Emangnya aku orang seperti apa sih, Wi, di mata kamu?
Dadah, dadah, tanda mau pergi.
Wah, wah, wah, kayaknya ada yang iri dan dengki.
Kamu kenapa iri sama Lila?
Lila itu udah banyak sekali nolongin kamu.
Dia udah banyak juga berkorban buat kamu.
Kamu teh mestinya terima kasih sama Lila.
Dewi nggak maksud kayak gitu.
Dewi, Mama bisa ngerti.
Kamu itu sedih karena Sita lebih dekat sama Lila daripada sama kamu.
Tapi bukan berarti kamu bisa memperlakukan
Seperti ini.
Kamu nggak tahu sama sekali apa saja yang sudah dilakukan Lila untuk kita semua.
Seharusnya kamu itu terima kasih sama dia.
Bukannya nuduh macem-macem.
Udahlah Tante, Dewi kan nggak salah apa-apa.
Selama ini kan Dewi koma.
Jadi dia nggak ngerti apa-apa.
Jadi kalau menurut aku sih wajar kalau Dewi jadi mikir macam-macam.
Tapi mungkin ada salahnya saya juga, Tante.
Bu, kalau gitu saya ke kamar dulu ya, Bu.
Bang, es krim coklatnya satu dong. Iya, sebentar.
Bang, es krim coklatnya satu ya.
Ya, es krim coklatnya tinggal satu nih. Gimana dong?
Ya udah buat saya lah, saya kan datang duluan.
Kamu tuh gak tahu etika ya?
Di mana-mana perempuan tuh harus diduluin.
Jangan-jangan jodoh nih.
Aku dijodohin sama orang kayak gitu.
Ih, lu pikir gue gak amit-amit apa?
Dijodohin sama cewek bawel kayak lo.
Ya udah, gini aja ya.
Satu es krim, makan berdua.
Biar tambah lengket. Gimana? Oke nggak?
Makasih, Bang, nggak usah.
Lu tuh kenapa sih? Kayaknya muka lu tuh kayak orang habis diputusin deh. Kenapa sih?
Diputusin, jadiin juga belum.
Makanya kalau lu nyari cowok itu jangan yang kayak Mas Satria.
Luarnya emang baik, tapi dalamnya masih nggak stabil.
Mendingan lu cari cowok itu yang luarnya tuh acak adul, nggak jelas, berandalan, tapi dalamnya oke.
Emang ada cowok kayak gitu?
Tapi Za, kalau Maya pikir-pikir ya, Mas Satria tuh emang aneh.
Jadi kadang dia tuh kayak kasih harapan sama Maya. Tapi kadang-kadang dia juga suka menjauh.
Ayah nggak ngerti dia maunya dia apa.
Nah, kalau enggak, mending lu bikin Mas Satria cemburu deh.
Iya, caranya lu pura-pura pacaran sama orang lain gitu. Terus kita lihat nanti dia cemburu apa enggak.
Ya kalau lo mau, lo bisa minta tolong sama gue sih.
Tapi ada syaratnya. Lu nggak boleh terlalu deket sama gua atau beneran suka sama gua.
Ya nanti cewek-cewek yang pada naksir sama gue pada kabur semua.
Ya Allah, ampuni Mirza ya Allah. Ya nggak mungkin lah Maya suka sama Mirza.
mau bu bu nek sam
Di sini nggak ada.
mau bu nek sam

Nanti kita cari tempat lain ya. Ya. Udah kita makan donat dulu ya. Mas, Mas donat ya, Mas.
Kan kita belum makan dari tadi.
Laura pilih yang mana tuh?
Nggak mau, Lara mau. Lara.
Anak kecil gila sana.
Lara, Lara. Lara, eh jangan Lara.
Dasar nggak punya otak. Sembarangan.
Aja lempar-lempar. Itu tuh donat buat dimakan, bukan bola bekel buat dilempar-lempar.
Itu anak siapa sih?
Sembarangan gak punya otak, lempar-lempar makanan sembarangan aja.
Pelajaran sama kamu.
Bu, bu, bu, jangan bu, bu.
Bu, jangan, Bu, ini anak.
Belakang beta.
Bu Indi, jangan, jangan Bu Indi.
jangan bu jangan bu
Pasti dari keturunan nggak bener.
Makanya seperti itu gila.
Lara tunggu sini sebentar ya.
Om Gustaf mau beli minum.
Bang, minta air mineralnya dong.
Mas, lihat anak kecil yang tadi sini nggak, Mas?
bisa gak jawabannya nomor lima
Sebel, sebel, sebel, sebel, sebel, sebel, sebel, sebel, sebel.
Loh, Oma, bajunya kenapa, Oma?
Iya, Sita. Tadi Oma lagi di jalan, tiba-tiba ada anak idiot ngelemparin Oma pakai donat.
Oma saking keselnya kayaknya pengen Oma pites, pites, pites tuh anak.
Lila, si Gustaf itu udah kawin ya?
Kok tadi tante lihat dia jalan sama anak idiot itu?
Jangan-jangan itu anaknya ya?
Tante tadi ketemu Gustaf, bawa anak.
Tante ketemu dia di mana?
Kalau tante sampai ketemu lagi sama anak idiot itu.
Ih, kayaknya mau tante lemes sama gepeng.
Sita, Sita belajarnya sendiri dulu ya.
Mama tiba-tiba keinget sesuatu, Mama tuh ada urusan.
Pasti ketemu orang benar.
Ya gak apa-apa ya.
Bentar ya, sayang ya.
Bentar aja ya.
Lara, Lara, Lara turun, Lara. Lara diem di situ ya. Biar Om Gustaf yang ke sana. Lara diem ya. Jangan bergerak, Lara.
Lara, kamu ngapain sih di
Lara diem ya.
Lara jangan bergerak ya.
Lara, kamu ngapain sih?
Tahu nggak ini tempatnya tinggi banget.
Nanti kalau kamu jatuh gimana?
Hah? Om Gustaf yang diomelin sama ibu kamu.
Lara diem ya.
Ya Allah, Gustaf.
Kamu tuh ngapain di atas sana?
Lara, kok kamu bisa ada di atas?
Ya, sampai jatuh Gustaf.
Tolong dong ya Allah.
Ya, Non, bentar, Non.
Ya ampun, hati-hati dong, Gustaf.
Lara.
Yang gerak ya.
Lara jangan gerak, diam, diam sayang ya.
Tunggu Om Gustaf ya.
Ya Tuhan, ya Tuhan.
Iya.
Stop!
Yuk, yuk, yuk.